Komisioner Badan Pengawas Pemilu Fritz Edward Siregar menegaskan ada sanksi pidana bagi kepala daerah yang tidak mematuhi kewajiban untuk tidak memihak dalam pesta demokrasi.
Sebab netralitas kepala daerah, Bang Ali, sudah diatur serta berlaku mengikat dalam Undang-Undang Aparatur Sipil Negara dan Undang-Undang Pemilu.
Sementara Komisi Aparatur Sipil Negara melihat kecenderungan pelanggaran netralitas ASN terkait dukungan politik terus meningkat.
Pengalaman dari mulai pilkada serentak 2015, 2016, sama 2017 itu tren pelanggaran netralitas meningkat.
Jelas bahwa nanti ini ada pengaruhnya, apalagi kalau di tahun 2019 nanti kan pilihan presiden dan legislatif.
Saat ini pun sudah banyak yang mencuri start, sudah mulai kampanye.
Tadi yang kategori dua, tadi birokrat yang berpolitik tadi yang mengkampanyekan untuk dirinya sendiri juga sudah dimulai.
KASN tidak berdiri sendiri, KASN bersama Bawaslu, KASN bersama Kemenpan RB membuat upaya-upaya pencegahan internalisasi kepada ASN itu supaya bahwa tetap berposisi netral itu adalah penting.
Dan undang-undang sudah mengatur pidananya.
Kenapa harus diatur pidananya?
Agar adanya kepatuhan dari kepala daerah untuk tetap melaksanakan fungsinya sebagai kepala daerah.
Sebagai bagian dari perpanjangan tangan partai politik.
Tapi dia adalah bagian dari melaksanakan fungsi fungsi pemerintahan.
Pelayan publik ya.
Dan itu sudah diambil sumpah, itu adalah proses kita lalu harus lewat pilkada, itulah proses yang harus dihargai oleh para kepala daerah itu semua. Oke, ini.
Oke, kita punya perspektif yang baru.
Kepala daerah dengan.
Perspektif apa? Tidak ada perspektif-perspektif.
Kepala daerah itu memberikan dukungan kepada pemerintah.

Ini diberikan bupati, wali kota, PAN, Gerindra di mana-mana tempat.
Soalnya Gerindra siapa, Bang? Udah.
Kalau bupati, wali kota, gubernur.
Satu-satu Bang Andre.
Regulasi menyebutkan kalau ada kepala daerah yang tidak menjatuhkan pilihan keberpihakannya kepada calon A atau calon B.
Saya mau bilang bahwa saya bicara dalam kapasitas sebagai tenaga ahli utama kantor staf kepresidenan.
Maka dia.
Akan dikenakan sanksi dengan undang-undang, dengan regulasi yang.
Kalau tidak melakukan keberpihakan dalam pemilu.
Ini ajaran mana nih, Bang?
Karena itulah maka.
Karena itulah maka.
Jangan sanksikan mereka.
Jangan marah sama mereka.
Karena ada sejumlah partai-partai koalisi yang tidak mendukung pemerintah.
Tetapi di daerah mereka memberikan dukungan kepada calon yang tidak sejalan dengan.
Maksudnya mendukung Pak Jokowi gitu.
Mendukung Pak Jokowi.
Kalau kepala daerah kemudian menyatakan dukungannya, bagaimana dengan netralitas?
Bang Ali dulu.
Regulasinya kan ada dong.
Jadi udah tidak usah ragu dan tidak usah resah.
Karena ini juga kan proses biasa.
Tapi Bang Andre Rosiade cukup ragu dan cukup resah dalam.
Saya tetap memberikan didikan.
Saya memberikan pendidikan kepada Andre.
Supaya insya Allah dia terpilih menjadi anggota DPR pusat.
Apa dari daerah mana?
Di Sumatera Barat di dapil Anda ada berapa?
Ada 10 kalau tidak salah di.
Partai apa itu?
Partai apa itu? Macam-macam ada partai. Jadi gini.
Pertama, Abang Ali ini pakai aliran sesat.
Nggak jelas undang-undangnya. Dan Oke. Apalagi sih.
Soal undang undang pemilu ya.
Di pasal 306 ini jelas.
Pemerintah, pemerintah provinsi, pemerintah kota, kabupaten.
Kecamatan dan kelurahan desa memberikan kesempatan yang sama.
Pada peserta pemilu ya.
Pelaksana kampanye dan tim kampanye dalam penggunaan fasilitas umum.
Untuk menyampaikan materi kampanye.
Itu ayat satunya.
Tentara Nasional Indonesia.
Dan Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Dilarang melakukan tindakan yang menguntungkan.
Atau merugikan peserta pemilu.
Dan tim kampanye.
Jadi Bang Ali ini nggak pernah baca undang-undang.
Apa yang salah dari
Apa yang salah?
Lihat Bang Ali di situ.
Siapa yang bikin itu undang-undang?
Kau bilang saya tidak tahu.
coba kau lihat siapa yang bikin itu undang undang
Lihat memorinya di bawah.
Ada nama Ali Mukhtar.
Apa yang salah dari itu?
Apa yang dilanggar dari undang-undang itu?
Apa yang salah?
Gantian dong atuh Bang.
Kepala daerah itu boleh saja.
Memberikan dukungan ke Pak Jokowi.
Bagi kami nggak ada masalah.
Kalau kami Pak Prabowo dan Bang Sandi.
Nanti gue jawab, Bang.
Pak Prabowo dan Bang Sandi.
Melarang seluruh kepala daerah.
Partai koalisi kami.
Mendukung Pak Prabowo dan Mas Sandi.
Karena kita menginginkan.
Seluruh kepala daerah kami.
Ini fokus untuk bekerja.
Jadi tidak ada yang jadi tim kampanye.
Tidak ada yang jadi tim kampanye.
Bekerja untuk pemenangan Prabowo Sandi?
Biarkan partai politik dan masyarakat.
Dan relawan bekerja.
Kepala daerah bekerja untuk.
Melaksanakan janji kampanye mereka di daerah.
Kepala daerah tidak ada yang boleh jadi relawan.
Tanya dong kepada pemirsa.
Benar nggak ini ya pernyataan?
Orang Gerindra.
Nanti abang akan kasih kesempatan jawab.
Dulu, Bang.
Kasih adik abang dulu.
Itu satu ya.
Ini beda kita dengan Pak Jokowi.
Yang memang berharap.
Kepala daerah berbondong-bondong.
Mendukung Pak Jokowi.
Karena nggak pede mungkin.
Nama partai politik dan relawannya.
Yang kedua adalah.
Undang-undang itu melarang.
Tapi kami, bagi kami.
Jadi Bang, dulu.

2019 ini larangan itu ada.
Ada 10 kepala daerah.
Katanya mendukung Pak Jokowi.
Sumatera Barat satu khususnya ya.
Apa yang Anda khawatirkan? Saya terus terang.
Saya terus terang nggak khawatir sama.
Kepala daerah itu contoh ya.
Ada kepala daerah pas deklarasi.
Ada kepala daerah.
Saya sebut saya Bupati Pesisir Selatan.
Dia deklarasi dukung Pak Jokowi.
Dengan baju dinas.
Dan tanda pangkatnya.
Ini melanggar sebenarnya undang-undang ini.
Etika apa undang-undangnya?
Undang-undang dan etika.
Waktu ada dana bantuan desa.
Ini bantuan dari mana?
Jangan lupa ya.
Itu terjadi tuh ya?
Jadi bupati pesisir selatan lagi.
Saya sebagai orang yang lahir besar.
Dan berinteraksi dengan masyarakat Sumatera Barat.
Saya punya keyakinan.
Bukan hanya 10.
Anggap aja seluruh kepala daerah.
Mendukung Pak Jokowi di Sumatera Barat.
Tapi saya punya yakin.
Masyarakat Sumatera Barat.
Tetap mendukung Pak Prabowo.
Itu saya rasakan.
Bahayanya apa dengan
Tadi ya, 20 detik saja sebelum kita break.
Ya, mereka akan menggunakan ASN.
Diindikasikan bisa menggunakan ASN.
Lalu diindikasikan mereka akan mengambil kebijakan.
Yang merugikan pasangan Pak Prabowo.
Tapi terus terang.
Untuk Sumatera Barat.
Kami tidak takut.
Karena rakyat Sumatera Barat.
Mendukung Prabowo dan Sandi.
Dijawabnya usai jeda berikut, kami akan segera kembali saat lagi. Coba dijawab kekhawatiran dan keresahan Andre Rosiade dan Partai Gerindra.
Ya, Anda harus ingat bahwa ada di dalam konsep pemerintahan itu tentang
Pemerintah pusat itu dalam mengalokasikan anggaran, kemudian bantuan.
Bantuan yang dikontrol langsung oleh presiden. Sehingga dia merasa khawatir kalau nanti ada pergantian.
Bupati, wali kota, gubernur yang bukan dari partai pendukung pemerintah, tapi tetap mereka bersikap untuk memberikan dukungan.
Kepada Presiden Jokowi. Itu sudah dijelaskan. Bagaimana dengan kekhawatiran tadi penyalahgunaan kekuasaan menggunakan
Bantuan misalnya tadi dengan menggunakan nama Saya ingin mengatakan kepada Anda semua.
Dan rakyat Indonesia.
Bahwa pemilu ini bukan baru pertama kali.
Dilaksanakan bagi kita di Indonesia.
Pemilu ini sudah berkali-kali.
Karena itu ada Bawaslu.
Ada tim pemantau NGO dan pemerintah.
Tidak usah khawatir.
Kalau ada yang Andre tuduh.
Ada Andre lihat salah.
Untuk diberikan link laporannya.
Bawaslu dan lain-lain.
Jangan main wacana di publik seperti begini.
Nanti orang menertawai kita.
Penonton dan rakyat itu tertawakan kita.
Karena kita tidak mengerti.
Tentang apa yang sedang diatur.
Jadi ini hal yang lucu.
Kenapa bupati wali kota itu mendukung Pak Jokowi?
Kenapa tidak lapor bupatinya?
Kasih kesempatan Bang Andre.
Anggaran-anggaran saya mau ngasih tahu.
Ya, kalau di Sumatera Barat itu.
Dana APBN di Sumatera.
Itu tiap tahun menurun.
dua ribu lima belas itu satu satu triliunan

Ya, 2016 itu 635 triliun miliar. Nanti saya jelaskan kenapa menurun. Ya, 2017 553 Artinya, oke. Nanti saya jelaskan.
Ini kan narasi yang dibangun oleh 10 kepala daerah pendukung Jokowi di Sumatera.
Bahwa Pak Jokowi membangun Sumatera Barat luar biasa.
Faktanya dana APBN dari tahun ke
Iya kan, membangun Sumatera Barat kan pakai APBN Pak Jokowi.
Faktanya dana APBN itu tiap tahun turun terus.
Ya, itu fakta.
Setelah kita ributkan ya sekarang barulah.
Pak Luhut kemarin kita lihat rapat khusus dengan Menteri PUPR.
Tapi saya kemarin ke Sijunjung ya.
2 hari saya keliling-keliling.
Bupatinya termasuk salah satu pendukung Pak Jokowi.
Anda ikut bupati atau tidak?
Gimana saya kita mau ikut bupati dukung Pak Jokowi, Pak?
Kami ini petani getah ya.
Getah kami sekarang hanya 5.000 sampai 6.000 per kilo.
Padahal dulu zaman PSB bisa 18.000 sampai 23.000.
dua ribu sembilan belas kami ganti presiden dengan pak prabowo dan pak masyadi
Joko, nggak ikut bupati? Nggak ikut.
Lalu apa yang perlu dikhawatirkan?
Kalau bagi saya, mungkin di daerah lain mungkin.
Kalau di Sumatera Barat.
Di Sumatera Barat kami punya keyakinan.
Tidak bisa diintimidasi oleh bupati atau wali kota.
Tapi kan dukungan ini tidak hanya di Sumatera Barat.
Tapi hampir di seluruh Indonesia banyak sekali gubernur-gubernur.
Apakah itu berpengaruh nggak pada aparat birokrasi?
Kepada mesin-mesin ASN yang ada di bawah.
Bupati, wali kota.
Tentu secara tidak langsung akan mencoba mempengaruhi ASN.
Untuk mendukung Pak Jokowi.
Ini betul, ini tuduhan yang berdasar apa tidak?
Kalau bupatinya sudah mendukung.
Ini kan udah rahasia umum.
Kalau misalnya nih.
Pemret CNN Indonesia TV.
Dukung salah satu orang.
Pasti kan dia coba bermain mengajak redaksi-redaksi dan wartawan. Belum tentu.
Ini narasi alasan-alasan yang tidak.
Kalau pakai alasan lain mungkin bisa disetujui kalau ini.
Jadi bupati misalnya.
Kalau bupati mendukung Pak Jokowi.
Kan dia bisa pengaruhi kepala dinasnya.
Sekdanya dan bawahannya untuk mendukung Pak Jokowi.
Ini kan bisa saja terjadi.
Bisa saja dan apa sudah pernah terjadi?
Ada presiden sebelumnya belum?
Begini bahasa yang benar begini.
Di pilkada-pilkada seperti itu.
Kan banyak yang terjadi.
Misalnya gubernurnya ya.
Adalah kader partai tertentu.
Lalu bupatinya maju lagi periode kedua.
Kalau bupati ini berhubungan dengan gubernur.
Biasanya PLT itu adalah orang yang biasanya.
Bisa berhubungan dengan bupati.
Fakta-fakta yang terjadi.
Nah, itu yang dikhawatirkan.
Gimana coba? Gitu loh Bang Ali.
Saya bukan tim kampanye.
Saya dari kantor staf kepresidenan.
Saya ingin mengatakan bahwa.
Kalau anggaran pendapatan belanja negara.
Ini andai masalahnya belum di DPR.
Jadi kita terangkan juga dia tidak mengerti.
Karena Pendapatan belanja negara itu. Tapi faktanya anggaran turun terus, Bang.
Tentu diatur berdasarkan PAD dari kabupaten sendiri.
Kemudian dari ini, dari itu, dan lain-lain.
Nggak ada urusannya.
Karena pembahasan anggaran itu.
Adalah DPR memiliki hak mutlak dengan pemerintah.
Tidak ada urusannya dengan presiden.
Kalau dana itu turun ya mana ente punya DPR DPR-nya?
Maaf, Bang. Kalau menggerakkan Mohon maaf, saya mau ngasih tahu.
Tunggu, tunggu. Andre bicara tadi apa?
Oke, siap. Silakan.
Kalau anggaran itu dibicarakan dong.
Karena DPR-nya itu berhak.
Sumpahnya itu adalah berjuang untuk kepentingan anggaran.
Dan pembangunan di daerah pemilihannya.
Jadi itu tanggung jawab anggota DPR dong?
Saya ingin menjelaskan.
Karena itu memang.
Saya mencatat dari tadi ini.
Ada sejumlah materi-materi yang memang tidak patut dipakai.
Tidak patut dimasukkan dalam pembahasan kita di sini.
Karena substansinya tidak seperti itu.
Itu tempatnya di DPR sana.
Tapi saya mengerti.
Kalau kekhawatiran tadi mengerek-gerek birokrasi.
Saya sudah mengerti.
Saya mengerti bahwa adekku ini harus menjadi anggota DPR RI.
Itu aja dulu.
Tapi tuduhannya nggak berdasar. Tuduhannya.
Tuduhannya tidak menggunakan argumentasi yang bagus.
Tapi presiden happy nggak?
Ada nggak negara kemudian memberikan boundaries?
Anda boleh mendukung presiden tapi ada batasannya 1, 2, 3,
Presiden tidak datang mempengaruhi orang untuk memberikan dukungan kepadanya.
Presiden Joko Widodo tidak datang untuk mempengaruhi orang untuk minta dukung kepadanya.
Dia punya tim kampanye ada.
Nanti dalam kapasitasnya sebagai calon presiden.
Kalau mereka sendiri memberikan dukungan, kemudian deklarasi untuk memberikan dukungan kepada pemerintah, kepada Presiden Joko Widodo untuk atas dan nama melaksanakan tugas dan kerja-kerja program selama ini.
Tala al-badrun alaina.
Tapi tidak pernah diminta, tidak pernah dipengaruhi.
Tidak ada mungkin pernah.
20 detik dari Anda terakhir.
Fakta sudah saya sampaikan secara terbuka.
Ada narasi kebohongan.
Bahwa kalau di Sumatera Barat.
Bahwa Presiden Jokowi berhasil.
Lagi, Bun. Membangun Sumatera.
Lagi untuk gua sekarang?
Faktanya APBN yang masuk ke Sumatera Barat dari 2015 sampai 2015 terus menurun, itu satu.
Yang kedua, silahkan saja kepala daerah mendukung Pak Jokowi.
Tapi kami punya keyakinan.
Rakyat Indonesia akan mendukung Pak Prabowo dan Bang Sandi.
Karena apa? Kehidupan semakin sulit di zaman Pak Jokowi ini.
Tapi khawatir nggak dengan fenomena
Rakyat akan mengontrol kepala daerahnya.
Khawatir tapi tetap yakin.
Waktu 20 detik, kamu bikin 20 menit.
Saya atas nama tenaga ahli utama kantor staf kepresidenan dan juru bicara pemerintah.
Menyampaikan apresiasi dan terima kasih kepada masyarakat Indonesia.
Yang terus memberikan kepercayaan dan dukungan kepada Presiden Joko Widodo dan pemerintahnya.
Mohon doa dan dukungannya agar Presiden terus sehat walafiat dalam melaksanakan.
Tugas-tugas dan amanah rakyat dalam melayani kepentingan rakyat dari Sabang sampai Merauke.
Dari Miangas sampai ke Pulau Rote.
Salam untuk rakyat Indonesia.
Salam dari Presiden Joko Widodo.
Ali Mokhtar Ngabalin sebagai juru bicara pemerintah, bukan tim kampanye nasional.
Terima kasih Bang Ali, terima kasih Bang Andre.
Kita lanjutkan dialognya kapan-kapan karena menarik sekali.
Demikian layar pemilu terpercaya pada malam hari ini.
Pastikan Anda mendapat update informasi terkini seputar pemilu dan pilpres.
Bersama layar pemilu terpercaya di CNN Indonesia.
Saya Budi Adiputro, Ali Mokhtar Ngabalin dan Andre Rosiade. Selamat malam, sampai jumpa. CNN Indonesia.
selamat malam sabang jepang